Perlahan namun pasti, semua akan berganti jika kita memulainya sejak saat ini.
Mulailah dari diri sendiri. Jangan sampai terlambat untuk peduli.
Demi alam Indonesia yang kita cintai.